Jamain terlibat percekcokan dengan petugas pos jaga COVID-19 di perbatasan Kota Makassar dan Kabupaten Gowa.
Ia ditahan oleh petugas lantaran tak mengenakan masker saat akan masuk Kota Makassar.
Ia tak terima lantaran disuruh menandatangani surat pelanggaran padahal telah mengambil masker dari rumahnya yang tak jauh dari posko jaga.
Jamain mengaku hilaf dan menyampaikan permintaan maafnya atas kegaduhan yang terjadi.
Jadi di video itu kita dengar, saya selalu minta maaf bahwa memang saya hilaf, dalam ini saya hilaf, karena biasanya ada masker di mobil, ternyata tidak ada.
Jadi begitu ceritanya.
Kronologisnya begitu. Saya tidak pernah sengaja bilang mau melawan petugas dan tidak pakai masker kalau keluar.
Makanya saya tidak keluar dari mobil karena saya tidak pakai masker.
Sementara itu, Kepala Satgas Penegakan Disiplin Gugus Tugas COVID-19 Kota Makassar, M. Sabri membenarkan kejadian tersebut.
Pihaknya telah memanggil yang bersangkutan untuk melakukan klarifikasi.
Seperti ini sebenarnya saya sudah jelaskan tadi, saya minta penjelasan.
Ya, ternyata menurut beliau tidak seperti itu kronologisnya.
Ya, saya juga akan meminta nanti dia menjelaskan secara umum kepada media bahwa dia tidak memakai masker.
Setelah ditahan, rupanya dia baru mau kembali ambil maskernya karena rumahnya dekat sekali dengan posko.
Tapi itu kita tidak benarkan.
Sabri menjelaskan sebagai pejabat pemerintah Kota Makassar harusnya memberikan contoh yang baik.
Menurutnya, siapa pun harus mengikuti aturan sesuai Perwali 36 tentang pembatasan keluar masuk Makassar.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.